Bus Trans Jatim telah beroperasi melayani rute Koridor 1 yang meliputi wilayah Sidoarjo, Surabaya, dan Gresik.
Ada 22 armada bus yang digunakan dari pukul 5 pagi hingga 9 malam.
Titik awal pemberhentian bus ini dimulai dari Terminal Porong Sidoarjo, Terminal Purabaya hingga Terminal Bunder Gresik.
Nantinya akan ada 32 halte yang menjadi pemberhentian bus ini.
Bus Trans Jatim ini hadir sebagai transportasi massal yang bertujuan untuk memudahkan warga di pinggiran kota untuk masuk ke pusat kota.
Rute yang dilalui pun diprioritaskan ke wilayah yang mobilitasnya tinggi, seperti pabrik, pusat industri, kantor pemerintahan, dan pasar di wilayah Surabaya Raya. Karena banyak pergerakan dari luar kota Surabaya. Jadi dari Sidoarjo, dari Gresik gitu ya. Nah, sehingga dengan adanya Trans Jatim ini tentunya dan harapan semua rasanya itu akan bisa membantu, terutama bagi warga-warga yang mau masuk ke
Di hari pertama bus ini beroperasi masih belum banyak penumpang yang diangkut.
Dari kapasitas maksimal bus yang mampu menampung 40 orang penumpang, rata-rata baru terisi belasan orang saja.
Saya sama keluarga. Tujuannya mau ke ya jalan-jalan aja.
Untuk mempercepat transportasi ya kita suka karena bersih juga aman.
Sebagai inovasi layanan lainnya, pada bus ini juga disiapkan pramugari dan pramugara yang akan bertugas membantu para penumpang.
Dua CCTV juga terpasang untuk kenyamanan dan keamanan penumpang.
Ini pengalaman pertama kali saya naik bus Trans Jawa Timur.
Sebenarnya tidak berbeda jauh dengan bus pada umumnya, namun ada yang menarik.
Di sini kita juga dilengkapi dengan sabuk pengaman yang mana kalau di bus pada umumnya ini memang tidak ada.
Apalagi kalau di bus Trans Jatim ini memang tidak ada jalur.
Khusus yang dilewati oleh bus ini sendiri, sehingga memang bergabung dengan kendaraan lainnya dan perjalanan yang cukup panjang dan juga banyaknya guncangan.
Ini sangat dibutuhkan untuk keamanan dari penumpang itu sendiri.
Sayangnya di salah satu halte pemberhentian bus Trans Jatim tampak tidak ramah bagi penyandang difabel.
Pasalnya jalan untuk lintasan kursi roda terlihat begitu curam sehingga membahayakan.
Tahun ini insya Allah kita uji coba bus Trans Jatim Koridor.
2023 kita berharap semua lancar.
Kita akan melanjutkan dengan koridor 2 dan koridor 3, dan 2024 akan kita lanjutkan dengan koridor 4.
Selama satu minggu ke depan, bus Trans Jatim akan digratiskan, namun saat sudah berbayar, biaya untuk menggunakan transportasi ini masih terjangkau.
Bagi masyarakat umum akan dikenakan tarif Rp5.000, sementara untuk pelajar dan santri dikenakan tarif Rp2.500.
Tim Liputan Sidoarjo, Jawa Timur.